Persebaya Surabaya kembali mempersiapkan diri menghadapi big match melawan Arema FC dengan menggelar latihan di lapangan Tor Surabaya, Jawa Timur pada Senin sore.
Pemain Persebaya Surabaya telah melupakan kekalahan 3-0 dalam laga tandang melawan Madura United pada akhir pekan lalu.
Kini tim fokus untuk menghadapi Arema FC dalam lanjutan Liga 1 pada Sabtu 23 September di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur.
Dalam latihan Senin sore, pelatih baru Persebaya fokus memberikan latihan pemulihan bagi para pemain yang ikut bertanding dan latihan taktikal bagi pemain yang tak ikut bertanding melawan Madura United.
Dalam menghadapi Arema nanti, pelatih Persebaya Joseph Gombau mengaku telah mengenal Arema FC ketika tim dari Hong Kong FC Kice yang ia latih bertemu dengan Arema dalam pertandingan AFC Cup tahun.
dalam latihan senin sore pelatih persebaya zee valente mengaku telah mengenal arema fc fernando valente yang ikut bertanding dan latihan taktikal bagi pemain yang tak ikut bertanding melawan madura united
Sementara itu pemain Persebaya Ze Valente yang merupakan anak dari pelatih Arema FC Fernando Valente mengaku tak akan takut jika akan berhadapan dengan tim yang dilatih oleh orang tuanya.
Baginya yang terpenting adalah memenangkan Persebaya agar meraih 3 poin.
Terkait pertandingan Sabtu ini, Ze Valente menegaskan bahwa di laga tersebut
ia bukan akibatnya
Akan melawan ayahnya, namun tim Persebaya yang akan melawan Arema FC.
I already play against him before. I already work with him together, so I know some things about his style, and if I can help, I will try to help as I can. Sebelumnya.
Pada laga tandang melawan Madura United pada Minggu 17 September yang berakhir kekalahan 3-0 bagi Persebaya.
Dua pemain Persebaya mengalami cedera serius, yakni Bruno Moreira dan Andika Ramadhani.
Bruno mengalami cedera pada engkel kaki kirinya.
Sementara kiper Persebaya Andika Ramadhani mengalami cedera pada pelipis bagian kiri.
Menurut Ahmad Ridoi, dokter tim Persebaya Surabaya,
Hingga kini kedua pemain Bajul Ijo ini masih dalam pengawasan tim dokter.
Kondisi Andika alhamdulillah ya, kemarin setelah pasca kejadian benturan itu.
Ini per hari ini sudah membaik.
Untuk bisa main apa enggaknya itu keputusan pelatih ya. Yang jelas.
Karena sekarang itu kita masih observasi dari lukanya yang pertama.
Yang kedua karena kemarin juga sempat dia nyeri hebat kepala, ya kita observasi itu.
Dalam pertandingan melawan Arema nanti, Persebaya lebih diunggulkan.
Di atas kertas, Persebaya unggul karena main di hadapan publik sendiri.
Dan posisi Persebaya saat ini berada di peringkat 8 klasemen sementara dengan 18 poin.
Sedangkan Arema berada di zona degradasi.
Di peringkat 16 dengan 10 poin.
Liputan CNN Indonesia.